Halo, gue Gilang. Gue adalah market analyst dari suatu perusahaan startup di Indonesia.
Gue Ahmad Jalani, profesi saat ini mahasiswa.
Biasanya buat beli bensin, buat beli kuota internet, sama servis motor paling.
Biasanya untuk investasi karena uangnya diputar lagi gitu.
Well, kalau gue gunain untuk kebutuhan sehari-hari kebanyakan, dan gue juga gunain buat perawatan sih, beli perawatan.
Karena sebagai market analyst, gue sering meeting dengan klien dan gue harus well groomed.
Jadi dalam upaya mencintai rupiah, kita tuh perlu menjaga dan merawatnya agar nggak rusak.
Kalau dilipet-lipet gitu lama-lama akan rusak nih.
Jadi walaupun ditekuk, upayakan untuk menggunakan dompet yang lurus ya.
Kalau gue uang sih.
Karena uang rupiah itu bisa kita transaksikan lagi ke hal yang lain.
Kalau misalnya barang, harga jualnya cenderung lebih rendah.
Jadi memang apa pun jenis transaksinya, hanya rupiah yang sah dan legal sebagai alat tukar di negara kita.
Ini gue hafal nih uang ini nih.
Gue biasa ngasih tukang parkir, ngasih uang 2.000.
Banget. Nggak diragukan lagi nih kalau soal uang.
Selamat ya kamu lolos kecintaan akan rupiah.
Thank you ya sudah mau join.